Pemilu tahun 2024 masih jauh, namun isu politik mulai kentara di awal tahun 2024.
Mulai dari manuver utak-atik RUU Pemilu di parlemen dan yang terbaru adalah isu kudeta Partai Demokrat. Senin kemarin dalam konferensi pers di kantor DPP Partai Demokrat,
Jalan Proklamasi Jakarta Pusat, Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti.
Yudhoyono mengungkapkan ada gerakan politik, upaya pengambil alihan kepemimpinan Partai Demokrat secara paksa. AHY menambahkan, gerakan ini melibatkan pejabat penting pemerintah yang dekat dengan kekuasaan. Menurut kesaksian dan testimoni banyak pihak yang kami dapatkan, gerakan ini melibatkan
Pejabat penting pemerintahan yang secara fungsional berada di dalam lingkar kekuasaan terdekat dengan Presiden Joko Widodo. Gabungan dari pelaku gerakan ini ada 5 orang, terdiri dari satu kader Demokrat aktif, satu kader yang sudah 6 tahun tidak aktif, satu mantan kader yang sudah 9 tahun diberhentikan dengan tidak hormat dari partai karena menjalani hukuman akibat korupsi, dan satu mantan kader yang telah keluar dari partai 3 tahun yang lalu. Meski AHY tidak menyebut siapa
Pejabat penting pemerintah yang terlibat, namun belakangan sejumlah akun media sosial kader Demokrat, salah satunya Andi Arief, menyebut nama kepala staf.
Kepresidenan Moeldoko. Menanggapi tudingan upaya kudeta Partai Demokrat, Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko membantahnya. Moeldoko membenarkan beberapa kali bertemu dengan kader Demokrat.
Bincang soal isu nasional. Jangan dikit-dikit istana. Dalam hal ini, ya, saya mengingatkan sekali lagi, jangan dikit-dikit istana dan jangan ganggu Pak Jokowi dalam hal ini. Ya, secara bergelombang mereka datang, berbondong-bondong, ya kita terima. Ya, konteksnya apa saya juga nggak ngerti. Tapi dari ngobrolan-ngobrolan itu biasanya saya awali dari pertanian karena saya memang suka pertanian. Bismillahirrahmanirrahim. Sementara sebagai respon adanya dugaan pejabat pemerintah yang terlibat upaya kudeta partai.
Demokrat, Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono telah mengirimkan surat resmi ke Presiden Joko Widodo untuk mendapatkan konfirmasi dan klarifikasi. Selamat siang. Tim Liputan.